Persebaya Surabaya berhasil menaklukkan tamunya Arema FC 1-0 pada lanjutan pertandingan Liga 1.
Derby panas syarat gengsi yang tersaji di Gelora Bung Tomo, Surabaya ini dipadati puluhan ribu supporter Persebaya.
Suasana yang cukup tegang membuat pihak keamanan melarang Arema FC menggelar latihan resmi di Gelora Bung Tomo.
Mereka terpaksa berlatih di lapangan milik Petrokimia Gresik dan tak sempat menjajal rumput Gelora Bung Tomo.
Pelatih Arema FC Joko Susilo pun menyayangkan kebijakan larangan latihan resmi ini.
Ia berharap dunia sepak bola Indonesia tak akan lagi diwarnai dengan situasi mencekam sehingga cita terciptanya sepak bola sehat dalam negeri pun dapat terwujud.
Sedangkan Persebaya menganggap antusias pendukung Persebaya sebagai euforia setelah 5 tahun Persebaya tidak masuk liga tertinggi sepak bola Indonesia.
Ada kerinduan dulu.
Selama hampir 5 tahun Persebaya tidak eksis, lalu sekarang sudah eksis, dan ada hasrat kecintaan yang luar biasa.